Sejak tahun 2020, vaksin merah putih telah diproduksi oleh 6 lembaga.
Dengan menggunakan berbagai macam platform atau teknologi pembuatan vaksin.
Institut Teknologi Bandung menggunakan platform vektor adenovirus.
Sementara Universitas Airlangga juga menggunakan platform yang sama.
Yakni adenovirus dan AAV.
Universitas Indonesia menggunakan 4 platform berbeda.
Yakni DNA, mRNA, PLV, dan juga subunit rekombinan.
Sementara UGM, LBM Eijkman, dan LIPI memilih untuk mengembangkan vaksin.
Dengan platform protein rekombinan dengan berbagai variasi.
Menteri Riset dan Teknologi Bambang Brodjonegoro menyatakan,
Banyaknya lembaga dan platform yang digunakan dalam pengembangan vaksin merah putih.
Menjadi penting untuk menjamin kesiapan Indonesia di masa mendatang.
Soal penguasaan teknologi dan kemandirian vaksin.
Saat ini, pemerintah telah menganggarkan 300 miliar rupiah.
Untuk proses riset dan pengembangan vaksin merah putih.
Progres dan target setiap kandidat vaksin berbeda-beda.
Vaksin dari lembaga biomolekuler Eijkman misalnya.
Memiliki target pada akhir Maret atau awal April 2020.
Bibit vaksin bisa diserahkan kepada PT Bio Farma.
Untuk dilakukan proses uji klinis sebelum diproduksi.
Vaksin dari Unair juga direncanakan akan mulai
Proses uji klinis pada pertengahan 2020.
Dan diproduksi akhir 2020.
Bekerja sama dengan PT Biotis.
Sisanya masih dalam tahap awal untuk dikembangkan lebih lanjut.
Selain akademisi, peran industri.
Baik BUMN maupun swasta juga menjadi penting.
Utamanya sebagai pihak yang mampu memproduksi vaksin dalam skala besar.
Vaksin merah putih memang belum masuk dalam daftar vaksin.
Yang digunakan dalam vaksinasi tahap pertama dan tahap kedua.
Namun jika sudah tersedia di akhir tahun 2021 ini,
Atau awal tahun 2022 mendatang?
Maka vaksin merah putih akan mengurangi ketergantungan kita terhadap impor vaksin.
Jika memang masyarakat harus melakukan revaksinasi.
Angga Putra, Hadi Adiana, Jakarta.